Truk pengangkut kren bertonase lebih dari 45 ton yang tersangkut di atas rel kereta api di Subang akhirnya dapat dievakuasi.
Proses evakuasi dilakukan dengan menurunkan 3 unit traktor dan 1 unit kren.
Arus lalu lintas kendaraan dan kereta api yang sebelumnya lumpuh kembali normal.
Petugas dari kepolisian PT KAI Daop 3 dengan dibantu warga sekitar akhirnya berhasil mengevakuasi truk pengangkut kren.
yang tersangkut di perlintasan kereta api Subang.
Evakuasi sempat menemui kendala akibat terlambatnya mobil evakuasi kren, tidak adanya operator kren yang tersangkut.
Serta alat pendukung lain yang tidak lengkap.
Evakuasi yang dilakukan sejak Minggu pagi baru dapat diselesaikan pada Minggu siang. Ya, kesulitannya karena beban yang dibawa ini kan kurang lebih 45 ton. Jadi kita mendatangkan alat kren yang baru, yang kurang lebih kekuatan besarnya sama, sehingga bisa untuk mengangkut barang yang dibawa tadi, yang kurang lebih 45 ton tadi. Sementara itu di Stasiun Cirebon, beberapa kereta
Mengalami keterlambatan seperti KA Sindoro jurusan Semarang Gambir, KA Harina jurusan Surabaya Bandung bahkan mengalami keterlambatan hingga 7 jam. Sejumlah penumpang pun menumpuk di stasiun Cirebon guna menunggu.
sedangkan dari arah jakarta dan bandung ada delapan kereta yang terlambat
Sedangkan dari arah Jakarta dan Bandung ada 8 kereta yang terlambat.
Atas kejadian ini, pihak PT KAI meminta maaf kepada para penumpang dan calon penumpang kereta api.
Sampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya kepada seluruh pengguna jasa angkutan kereta api.
Dengan terhalangnya rintang jalan di daerah Pasir Gumul karena adanya kendaraan atau truk yang mogok di daerah sana.
Hari ini imbas dari kejadian di bintang jalan ini, dari arah timur ada 18 kereta api penumpang.
Sedangkan dari arah barat saat ini ada 8 kereta api yang tertahan yang seharusnya sudah bisa lewat masuk Cirebon.
Sebelumnya truk pengangkut kren yang hendak menuju Bekasi tersangkut rel ketika melintasi perlintasan kereta api.
Di Pasir Bungur, Kecamatan Purwadadi, Subang, Minggu dini hari.
Kendaraan bertonase lebih dari 45 ton ini pun menutup dua lajur kereta api.
Hingga menyebabkan kereta dari arah Jakarta maupun Cirebon maupun arah sebaliknya lumpuh.